Di segmen kedua ini akan kita awali kabar dari lapangan hijau.
Jelang ikuti turnamen Dirgantara di Yogyakarta, persiapan Persebaya Surabaya terkendala dengan belum ditetapkannya pelatih kepala baru.
Manajemen yang bekerja lambat membuat persiapan tim ikuti turnamen dan kompetisi divisi utama terancam berantakan.
Seleksi pemain Persebaya Surabaya di lapangan Karanggayam Senin sore kembali tanpa didampingi pelatih kepala.
Hal ini terjadi karena rencana pengumuman sosok pelatih kepala batal dilakukan.
Sebelum adanya pelatih kepala, membuat persiapan Persebaya menuju kompetisi divisi utama terancam berantakan.
Apalagi bulan Februari nanti tim Bajul Ijo akan mengikuti turnamen Piala Dirgantara di Yogyakarta.
Di turnamen ini Persebaya akan menghadapi kesebelasan divisi utama lainnya.
Yakni PSIS Semarang, Persitara Jakarta Utara, PSS Sleman, PSIM Yogyakarta,
Persikama Magelang, PSB Ngada, dan Perseru Serui. Turnamen Dirgantara Cup di Jogja. Ya paling tidak sebelum kompetisi nanti diputar, paling tidak kita sudah punya bekal ya untuk persiapan sebelum masuk kompetisi.
Belum adanya pelatih kepala membuat latihan para pemain belum bisa berjalan intensif dan hanya dilakukan seminggu 4 kali.
Seperti biasa sebelum diakui dulu tetap seminggu 4 kali.
Ini kan belum ada head coach kan.
Jadi pelatih yang lama ini nggak berani melangkah lebih jauh.
Saat ini skuad Green Force beranggotakan 10 pemain muda binaan yang direkomendasikan oleh pelatih sementara Ahmad Rosidin.
Dan 10 pemain senior Persebaya Surabaya yang dipertahankan manajemen.